Selamat datang di Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Kali ini saya akan mengajak Anda untuk berkeliling di salah satu objek wisata.
Yang menawarkan berbagai bangunan ikonik dari beberapa negara Asia dan Afrika.
Seperti Jepang, Cina, Korea, Thailand, Timur Tengah, dan tentunya Indonesia.
Saat ini saya sedang berada di Fushimi Inari.
Ini merupakan miniatur dari gerbang atau terowongan merah seperti yang ada di Jepang sana.
Dan ada juga miniatur lainnya, yaitu bangunan tembok Cina di sana.
Dan juga ada bangunan Pink City di kota Jaipur, India.
Seperti yang ada di belakang saya ini.
Selain itu juga, selain bisa berkeliling, kemudian bisa bersuah foto.
Ini para wisatawan juga bisa menyewa kostum selama 1 jam untuk dipakai berkeliling.
Bersuah foto seperti yang ada di belakang saya ini.
Kemudian juga setelah bersuah foto, berjalan berkeliling.
Ini para wisatawan juga bisa.
Berinteraksi langsung dengan burung-burung yang ada di sini seperti ini.
seperti yang ada di sini
Kalau berjalan-jalan sudah, tentunya yang tak kalah penting adalah wisata kuliner ya.
Nah, wisata kuliner yang disediakan di sini juga disesuaikan dengan tema-tema negara tersebut.
Yang pertama tadi saya coba ada takoyaki dan okonomiyaki dari Jepang.
Kemudian juga ada tteokbokki dari Korea.
Ada juga kopi Turki dari Timur Tengah dengan proses pembuatan yang unik.
Dan yang tak kalah menarik dan menggugah selera tentunya.
Nasi liwet komplit dari Indonesia.
Dan ini bisa menjadi asupan energi bagi Anda untuk kembali melanjutkan perjalanan.
Berjalan-jalan, berkeliling di area seluas 6 hektar ini.
Yang didominasi oleh pengunjung atau wisatawan dari Jabodetabek dan Sumatera serta Kalimantan.
Dan bukan hanya di Lembang, Kabupaten Bandung Barat saja yang memiliki
Pemandangan yang asri, kemudian juga udara yang sejuk.
Tapi di pusat kota Bandung juga bisa dijadikan referensi untuk menghabiskan masa libur Imlek kali ini.
Rizka Rizlia, Sidki Irfan, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.